Km dari ibu kota negara Nusantara yang baru.
Ini kami sudah mulai melihat bagaimana ada papan reklame penjual tanah.
Untuk bagaimana nanti masyarakat yang akan berpindah dari Jakarta.
Ataupun luar daerah lainnya untuk tinggal di sekitar ibu kota negara yang baru.
Dan ini kita bisa lihat bagaimana ada PT Inti Karya Nasional tertulis.
Sebagai real estate ataupun development yang telah menjual kafling ASN.
Di Jalan Negara Bukit Raya Sepaku, Kabupaten Penajam Paser Utara, Kalimantan Timur.
Dan kita akan lihat bagaimana ke depan akan ada beberapa papan reklame penjual lahan.
Di sekitar ibu kota negara yang baru.
Dan benar saja, mendekati wilayah ibu kota negara baru.
Tepatnya di Kecamatan Sepaku.
Terlihat masih banyak papan reklame yang terpasang di pinggir jalan.
Dengan lahan kosong lengkap dengan nomor kontak serta luas bangunan yang dimiliki pemilik tanah.
Kami mencoba untuk mengontak salah satu pemilik tanah.
Yang tertera dalam papan reklame tersebut dan terhubung dengan Santoso.
Seorang warga penjual tanah yang juga seorang makelar.
Untuk membantu warga lokal menawarkan aset lahannya ke pembeli yang berminat menetap di wilayah IKN.
Sejak ditetapkan sebagai wilayah IKN oleh pemerintah.
Santoso mengaku sejauh ini sudah berhasil menjual sebanyak 5 lahan tanah di wilayah Sepaku.
Yang rencananya akan dibangun kontrakan oleh sang pembeli.
Dengan harga Rp100.000 hingga Rp250.000 per meter persegi.
Kalau dulu di tahun 2015 sampai 2018 ya.
Itu masih belum ditetapkan masalah IKN ini.
Yang jelas harga itu kalau di jalan provinsi atau jalan lingkar ini.
Yang jelas hanya 100 itu pun sulit kita ibaratnya. Ya.
Sebenarnya per meter itu hanya 10.000. Per meter 10.000. 10.000.
Kalau sekarang kan minimalnya ini saya lihat itu.
Itu 100.000 per meternya.
Aktivitas jual beli tanah dan peningkatan harga lahan yang melonjak signifikan ini.
Dibenarkan oleh Camat Sepaku.
Risman Abdul yang menyebutkan bahwa peningkatan harga kini melambung hingga 5 sampai 10 kali lipat.
Sejak ditetapkan sebagai lokasi ibu kota negara yang baru.
Namun pihaknya telah menghimbau masyarakat untuk tetap bersabar.
Dan mengendalikan aktivitas jual beli lahan.
Bupati juga mengeluarkan peraturan nomor 22 tahun 2019.
Tentang pengendalian dan pengawasan jual beli tanah.
Hal ini untuk memberi perlindungan kepada masyarakat setempat.
Ketika ingin menjual lahannya ke pihak luar agar tidak dirugikan.
Sejak diumumkannya Kabupaten Penajam Paser Utara.
Tepatnya di wilayah Kecamatan Sepaku ini.
Harga tanah makin meningkat.
Sungguh signifikan meningkatnya.
Kami selaku unsur kewilayahan.
Khususnya para lurah, kemudian kepala desa, camat.
Tetap pada pengendalian jual beli lahan itu.
Masyarakat dihimbau untuk tidak tergesa-gesa melakukan aktivitas jual beli lahan.
Karena pemerintah pusat belum tentu memberikan izin lahan.
Untuk diolah menjadi lahan usaha.
Karena Presiden Jokowi menginginkan ibu kota baru sebagai green capital.
Atau rendah emisi karbon.